Informasi pertama, Saudara, sejumlah warga di Brebes, Jawa Tengah berbondong-bondong
Mendatangi rumah seorang pengusaha bawang merah.
Mendesak sang pengusaha untuk maju dalam bursa pilkada.
Kelompok warga ini datang dari berbagai elemen masyarakat.
Seperti petani bawang merah, nelayan, pedagang,
Hingga kalangan santri di Brebes, Jawa Tengah.
Seorang pengusaha bawang merah ini adalah Beni Santoso.
Beni dikenal warga Brebes dengan panggilan Sultan Brebes.
Warga meminta Beni untuk maju di Pilkada Brebes.
Karena Beni dinilai warga sebagai sosok yang dermawan.
Mumpuni dan tidak akan memanfaatkan anggaran negara.
Sang Sultan Brebes akhirnya menemui kelompok warga di depan rumahnya.
Di hadapan massa, Benny secara terang-terangan menyatakan
Belum bersedia maju dalam bursa Pilkada Brebes.
Terlebih, hal ini belum dikonsultasikan dengan keluarga.
Soal dirinya yang sempat menjadi pembina relawan Prabowo Gibran di Brebes pada Pilpres 2024.
Benny mengaku hanya ingin memenangkan Prabowo Gibran di Brebes tanpa mengincar kursi kepala daerah.

Bermusyawarah dengan keluarga, betul-betul memikirkan ini.
Awal kita Pilpres kemarin pun saya tidak ada berpikir keinginan saya sedikit pun untuk maju pun tidak ada. Jadi
berjaya sesama mereka dan tetap berusaha untuk berpikir terhadap keluarga
Memutuskan maju atau tidak, mungkin keputusan 2 minggu ke depan insya Allah akan saya ambil keputusan untuk maju atau tidak. Dengan keluarga.